Gimana kondisi Rena? Masih demam?
Udah lumayan membaik, Mas.
Udah gak usah dibahas lagi ya.
Yang penting sekarang Rena sudah mulai membaik keadaannya.
Kalau nggak kasih Uya, Boim, kasih si Jimmy Putra, sama kasih Riza nih.
Saya nggak mau ada es krim.
Lagi di kulkas saya, paham kan?
Paham, Pak Bos.
Ampunilah dosa hamba ya Allah.
Hamba yang menyebabkan hidup Jessica hancur.
Kembalikan dia menjadi dirinya yang dulu ya.
Rena tidur sama kita ya di kamarnya.
takutnya kalo misalkan dia berada di kamar itu
Di kamarnya dia, nanti dia nangis pas bangun.
Mir langsung istirahat aja ya.
Ya Allah, semoga Rena baik-baik.
Aja.
Kamu kenapa pakai masker?
Oh, ini disuruh sama Michi, Mas.
Rena kan lagi sakit, takutnya dia nularin virus ke aku.
Bahaya kan untuk janin.
Ya udah kalau kamu takut ketularan.
Kamu jangan satu ranjang ya.
Rena kalau lagi sakit ini nyarinya aku, Mas.
Takutnya kalau aku nggak ada.

Iya, kamu untuk kemarin kecapean banget.
Terus ya udah, Papa biarin kamu tidur di sini.
Hei, nanti siang ikut Papa pergi yuk.
Ini beneran mau ketemu aku?
Berarti Adi ngehindarin aku ya?
Dia tetap mau ketemu sama aku ya, Papa.
Walaupun nggak salah aku.
Sama seperti halnya kamu sayang sama dia.
Banget, Pak, dengarnya.
Makasih ya, Pa.
Oke, kalau gitu Jess mau siap-siap dulu.
nilai rontong ya
Iya sayang.
Saya Kal dari Penang Jaya Specialist Center.
Ya, selamat pagi.
Saya El Nino Perset ya?
Kami nak beritahu.
Kami telah dapat pendonor mata untuk Mr. Nino.
Esok kami akan teruskan operationnya.
Sebab kornea mata tak boleh menunggu terlalu lama.
Apakah Mr. Nino bisa datang petang ini ke Penang untuk dicek semuanya?
Terima kasih banyak buat informasinya.
Ya Allah, ini semua doa-doa.
Doa-doa aku terjawab.
Apa.
Aku harus kasih tau papa.
Ini kan udah pagi.
Mama belum sempat bikinin sarapan.
Soalnya tadi malam mama kurang tidur.
Terus kepalanya pusing.
Mungkin kolesterolnya naik, no.
Kondisi papa gimana sekarang?
Ya, papa masih tiduran sih di kamar.
Ya masih tidur dari tadi malam.
Katanya pandangannya muter gitu noh.

ayah mau bantuin ya

udah lumayan membaik mas

Udah gak usah dibahas lagi ya.
Yang penting sekarang Rena sudah mulai membaik keadaannya.